Masa ada yang pamit nggak dijawab?
Kalau Saeb nggak perlu.
Mau ngajak diskusi.
Dia mau insap.
Kalau mau insap mah insap aja.
Gak diskusi dulu.
Yang penting fungsinya.
Malu tahu.
Adanya yang kayak gini.
Modal dikit dong.
Sekarang pakai dulu yang ini.
Nanti kita beli di jalan.
Istri saya minta pisah.
Karena nggak saya beliin rumah.
Kenapa kamu gak beliin rumah?
Uang saya belum cukup.
Kenapa nggak kredit?
Orang seperti saya.
Memangnya orang yang badannya gede.
Nggak boleh kredit.
Maksudnya bukan gitu, Kang.
Kan kalau mau kredit.
Harus ada surat keterangan kerja.

Jelasin dong ke istri kamu.
Udah, tapi dia nggak mau ngerti.
Masalahnya cuma itu.
Dia nggak mau kalau saya pergi dari terminal.
Terus usaha lele.
Menurut dia, di terminal.
Kalau kamu sekarang balik ke terminal.
Istri kamu bakal ngebatalin niatnya buat pisah.
Gak tahu, Kang.
Kalau kamu sekarang balik ke terminal.
Terus istri kamu ngebatalin niatnya buat pisah.
Kamu balik aja ke terminal. Kang, kita janjian ketemuan.
Kamu punya informasi apa?
Si Bubun kemarin nelfon saya dua kali.
Yang pertama cuma ngasih tahu saya ada Jamal di terminal.
Saya terus ngasih tahu Akang.
Dia bilang, tadinya Bubun sama Mang Uu mau ngajar Jamal.
Tapi Jamal malah bilang.
Kalau si Bubun sama Mang Uu masih mau di terminal.
Bubun sama Mang Uu harus di bawah.
Bubun sama Mang Uu nggak jadi ngehajar Jamal.
Keburu bingung duluan.
Jamal mau ngambil alih terminal.
Itu yang bikin kamu takut balik ke terminal.
Soal saya nggak mau balik ke terminal.
Itu kan udah niat saya.
Sama seperti kalau besok saya usaha lagi.
Itu juga karena udah niat saya.
Soal istri kamu yang minta pisah?
Nggak tahu, Kang.
Kalau kamu mau nerima permintaan dia pisah.
Gak usah kamu pikirin.
Jangan sampai bikin pusing.
Tapi kalau kamu masih sayang, masih cinta, gak mau pisah.
Selamat siang.
Jajan.
mau kenapa rocks in t
Boleh saya colok sendiri?
Kenapa ngeliatin saya terus?
Emangnya saya seperti lukisan bagus yang sedang dipamerkan?
Cilok kamu begitu kenyal dan gurih.
Dan bumbunya begitu menyentuh lidah.
Boleh satu colok lagi?
Di tempat biasa.
Pas jam makan siang aja.
Oke, ada yang mau aku ceritain.
Saya lagi ada masalah.
Nanti deh aku ceritanya.
Saya pergi dulu.
Saudara-saudaraku sekalian, saya pamit dulu.
Masa ada yang pamit nggak dijawab?
Kalau Saeb nggak perlu.
Mau ngajak diskusi.
Dia mau insap.
Kalau mau insap mah insap aja.
Gak diskusi dulu.
Aku nunggu di sini aja.
Oke.
Ketemu Bu Haji.
Ketemu kamu. Saya?
sayang enggak mau ncar pasti i watch saya
hanya jeda dan beli
Kang. Mana Badrun?
Kang.
n plaint dia sih
Kamu dipanggil Kang Mus.
Habis ngelamar kerja. Diterima?
Belum ada keputusan.
Kita duduk di sini aja.
Udah dengar kabar terakhir soal teman-teman?
Kemarin Jamal ke sini.
Saya baru tahu itu namanya Jamal.
Gak pengen kenal, Kang. Cukup tahu aja.
Dia mau apa?
Kamu tahu dari siapa?
Boim ke rumah Kang Gobang waktu Kang Gobang sakit.
Terus terminal gimana?
Kata Jamal, ini bukan Kang Mus atau Bos Dik Dik.
Pasar ini ada pengelolanya, Kang Mus atau Bos Dik Dik.
Cuma dikasih wewenang buat jaga keamanan.
Sama uang iuran.
Uangnya tetap disetor ke atas.
Ya memang begitu.
Karena Kang Mus sama Bos Didik sudah nggak pegang di sini.
Dia mau bicara sama pengelola buat pegang wewenang jaga keamanan.
Kalau saya sama Badrun masih mau di sini.
Berarti harus ikut dia.